Tersangka pelaku penembakan anggota polisi militer Angkatan Darat telah ditangkap.
Diduga pelaku penembakan anggota TNI Angkatan Udara.
Dikutip detik.com, penangkapan berlangsung pada Rabu dini hari.
Informasi penangkapan ini juga dibenarkan oleh Kadispen TNI AU.
Marsekal Pertama Novian Samyoga.
Ia juga menyatakan akan menggelar konferensi pers Rabu siang.
Jenazah Letkol Dono Kuspriyanto Rabu pagi tadi telah dibawa keluarga untuk disemayamkan di rumah duka.
Di kawasan Jalan Raya Semplak, Kota Bogor Barat, Jawa Barat.
Dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur setelah selesai diotopsi.
Sementara itu, Puspom TNI Angkatan Darat masih menunggu penyelidikan yang dilakukan oleh Polres Jakarta Timur.
Dikawal anggota polisi militer, jenazah Letkol Dono Kuspriyanto
Korban penembakan di Jalan Jatinegara Barat.
Dibawa dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati menuju rumah duka yang berada di Raya Semplak, Kota Bogor Barat.
Rencananya jenazah akan dimakamkan di TMP Derdek Kota Bogor Rabu siang.
Pihak Puspom TNI Angkatan Darat membenarkan. Ya, memang di motor pelaku yang ditinggalkan itu terdapat stiker, namun kita tidak bisa melihat hanya stiker karena stiker bisa dipasang di mana saja. Ya, kita akan dalami itu, tetap kita akan selidiki siapa pemilik dan dari mana stiker itu keberadaannya juga.
Bang, untuk jenazah akan dikebumikan malam ini juga, hari ini juga.
Yang ini juga.
Siang ini juga.
Jenazah akan dikebumikan siang ini di TMP terdekat ya, di Kota Bogor.